Ke informasi lainnya, penyidik KPK memblokir rekening milik Ketua DPR yang juga tersangka kasus megakorupsi KTP elektronik Setya Novanto. Tidak hanya milik Novanto, rekening beberapa anggota keluarga Ketua Umum Partai Golkar itu juga diblokir.
Dilansir dari laman detik.com, pengacara Setya Novanto Fredrich Yunadi menyebut pemblokiran rekening Setya Novanto, istri dan anak-anaknya telah dilakukan sejak tahun 2016.
Pemblokiran dilakukan terkait penyidikan kasus KTP elektronik, namun juru bicara KPK Febri Diansyah tidak mengkonfirmasi informasi pemblokiran itu.
Menurut Febri, upaya pemblokiran ataupun penyitaan merupakan kewenangan penyidik sesuai aturan hukum.
Sudah ada koresponden Maria Sarjana di gedung KPK. Maria, bagaimana kelanjutan proses hukum terhadap Setya Novanto?
Sejauh ini?
Selamat siang Elvira, kelanjutan proses hukum terkait dengan tersangka Setia Novanto hingga saat ini belum ada perkembangan yang berarti.
Artinya sehingga saat ini kami belum mendapatkan informasi apakah memang KPK sudah siap melimpahkan berkas dari Setia Novanto kepada penuntutan dan kemudian dilimpahkan ke persidangan atau tidak.
Tetapi hari ini ada dua orang saksi yang kemudian dipanggil oleh KPK sebagai saksi bagi Setia Novanto.
Yaitu Irman dan juga Andi Narogong.
Seperti yang sudah diketahui dalam fakta-fakta persidangan bahwa Irman juga sempat menyatakan bahwa ada pertemuan antara dirinya dengan Setya Novanto di Hotel Grand Melia saat itu di pagi hari.
Ketika itu Irman bahkan bertanya kepada Andi Narogong yang seseorang yang dinyatakan sebagai pemrakarsa pertemuan antara Irman Sugiharto dan juga Setia Novanto.
Kenapa harus bertemu dengan Setia Novanto?
Dan saat itulah Andi Narogong menyatakan bahwa
Setia Novanto merupakan kunci dari lolosnya anggaran 5,8 triliun rupiah KTP elektronik, Elvira.
Dan tadi memang Irman dan juga Sugi, maksud kami Irman dan juga Andi Narogong sudah masuk ke gedung KPK dan hingga saat ini belum keluar dari ruang pemeriksaan.
Kemudian yang juga menarik, hari ini Setia Novanto dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta bersama dengan beberapa penyidik KPK untuk melakukan check up.
Usai kemarin melakukan perawatan.
Sebelum ia ditahan dan juga dinyatakan tidak perlu melakukan perawatan secara intensif dan juga tidak perlu melakukan rawat inap di RSCM Jakarta oleh tim medis.
Dan hari ini memang jadwal dari check up menyeluruh bagi Setia Novanto untuk mengetahui bagaimana kondisi dari kesehatan Setia Novanto.
Elvira, kalau kita juga berbicara mengenai proses hukum yang kemudian akan dijalani oleh Setia Novanto, yang paling dekat adalah tanggal 30 November 2017.
Yang diberikan bagi Setia Novanto dalam pra-peradilan yang nantinya akan dipimpin oleh Hakim Tunggal Kusno.
Dan 30 November ini tentu menjadi angka yang atau tanggal yang cukup dinantikan bagi kita semua.
Apakah nantinya pra peradilan ini akan gugur ataukah tidak.
Karena gugurnya pra-peradilan, sekali lagi Elvira, ada klausul yang menyatakan dalam pasal 82 ayat 1D Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1981 yang
Sudah diujikan materi pada tahun 2016 dan Mahkamah Konstitusi sudah menyatakan bahwa gugurnya pra-peradilan adalah ketika dimulainya sidang pertama dari seorang Setia Novanto.
Artinya pada saat sidang pertama yang harus dijalani Setia Novanto atau dimulainya sidang pokok perkara, maka pra-peradilan gugur.
Tetapi mengingat ini sudah tanggal 28 Elvira, sedangkan pra-peradilan berjalan tanggal 30 November.
Hanya tinggal 2 hari lagi waktu bagi Komisi Pemberantasan Korupsi.
Untuk menghadapi pra peradilan.
Kami belum mendapatkan informasi secara detail.
Tapi tadi dari juru bicara KPK Febri Diansyah menyatakan bahwa nanti sore akan ada sesuatu hal yang kemudian diumumkan oleh KPK.
Kami masih juga mempertanyakan apakah pengumuman yang akan diberikan oleh KPK ini apakah terkait dengan pelimpahan perkara.
Ataukah dengan terkait dengan tersangka lain dalam keterlibatan di KTP elektronik.
Tetapi memang sekali lagi walaupun sudah dilimpahkan hari ini, Elvira tetap tidak bisa menggugurkan pra-peradilan yang akan
November 2017. Tinggal KPK apakah memiliki amunisi baru untuk kemudian bertempur dengan Setia Novanto di pra-peradilan.
Sehingga Setia Novanto dapat dikalahkan dalam pra-peradilan, tidak seperti pada pra-peradilan yang lalu yang dimenangkan oleh Setia Novanto.
Kalau tadi juga Anda sempat menyebutkan ada penyegelan rekening yang diberitakan oleh kuasa hukum dari Setia Novanto, Fredrich Yunadi.
Dari pihak KPK, Elvira menyatakan bahwa memang.
Beberapa kali pemblokiran rekening ini menjadi sesuatu hal yang diberatkan atau merasa tersangka atau terdakwa merasa keberatan dengan hal ini.
Tetapi ini memang merupakan wewenang bagi KPK atau wewenang dari penyidik KPK ketika menemukan adanya indikasi aliran dana yang masuk ke rekening-rekening tersebut.
Dan adanya indikasi bagi pemilik rekening untuk bisa mengaburkan bukti-bukti yang ada, Elvira.
Dan kita juga masih menunggu bersama bagaimana.
Kelanjutan dari kasus mega korupsi KTP elektronik ini dengan tersangka Setia Novanto dan juga tersangka-tersangka lainnya dalam mega korupsi KTP elektronik. Elvira.
Baik, terima kasih Maria Sarjana. Kita tunggu apa nanti akan disampaikan KPK Selasa petang ini.